Sejumlah objek wisata di Bandung, Jawa Barat dipadati wisatawan dari luar kota untuk menghabiskan libur panjang Idul Adha kali ini.
Banyaknya tempat wisata unik ditambah lagi udaranya yang sejuk membuat Bandung menjadi kota tujuan wisata favorit.
Salah satu tempat wisata alam di Bandung yang menyajikan wahana-wahana seru adalah Dago Dream Park.
Objek wisata seluas 11 hektar di kawasan Dago, Bandung ini memiliki kurang lebih 20 wahana, termasuk wahana selfie ekstrim yakni sepeda terbang.
Wahana unik ini berada di atas dua utas tali yang sudah diikat kuat oleh tali penyangga.
Sama seperti sepeda terbang, wahana karpet Aladin juga diletakkan pada dua utas tali sepanjang 20 meter di atas ketinggian.
Wahana karpet terbang sengaja dibuat menyerupai karpet Aladin.
Sejak dibuka 2 bulan lalu, wisatawan yang ingin menaiki wahana ini terus membludak.
Untuk Selfie Extreme sendiri ini kita punya sekarang.
Wahana antara lain karpet Aladin, Skybike, Skytree dengan Bird Nest.
Dan untuk ke depannya kita juga akan membuka wahana selfie ekstrim baru dan itu kejutan nanti di akhir tahun.
Hanya dengan membayar Rp30.000, pengunjung bisa menaiki wahana karpet Aladin ini.
Wahana yang dikenal selfie ekstrim ini menjadi spot foto yang menarik.
Demi keselamatan, terdapat tim khusus yang membantu memasang pengaman untuk kemudian mengarahkan pengunjung agar berada di tengah-tengah.
Pertama penasaran ya, penasaran dari Instagram kan lagi rame tuh, lagi bagus, foto-fotonya juga bagus banget.
Terus nggak antrinya juga nggak panjang.
Juga pemandangan juga kan mendukung juga. Gitu.
Setelah naik gimana nih perasaannya?
Ya, sempat deg-degan juga sih.
Awalnya malah takut, tapi pas udah naik Tapi seru sih.
Karena emang ke sini mau foto di sini karena kan biasa kalau sepeda itu kan kayak biasa gitu.
Karena kalau Aladin kan baru ada di sini, jadi aku mau naik yang Aladin ini.
Untuk menambah kesan layaknya Aladin di serial televisi, pengunjung dapat mengenakan baju Aladin berwarna biru putih, celana panjang berwarna merah, lengkap dengan penutup kepala.
Aha, sekarang saya sudah seperti Aladin.
Sudah menjadi Aladin di atas karpet ini.
Saya bisa terbang dikelilingi dengan pemandangan yang indah.
dan wahana karpet ini saya bisa terbang dikelilingi dengan pemandangan yang indah
Aladin terbang ini bisa menjadi alternatif Anda untuk berlibur bersama keluarga agar tidak liburan dengan suasana yang itu-itu saja.
Pastinya dengan dilengkapi keamanan, Anda tidak perlu khawatir dan pastinya aman.
Anda bisa melihat pemandangan yang sejuk.
Jai Ulhaq, Bandung.